Esi, seorang pemilik warung kopi tepat di seberang markas Polsek Astana Anyar, Kota Bandung menuturkan.
Terdengar suara ledakan sangat keras pada Rabu pagi.
Ia tak menduga ledakan tersebut adalah sebuah bom.
Saat kejadian, warungnya sedang tak ada pelanggan.
Karena para anggota kepolisian sedang melaksanakan apel pagi.
Kondisi jalan pun sangat sepi.
Mak penasaran, pas nengok langsung ngebeledug gitunya. Mak kira bukan bom lah.
Mama.
Kalau dari dekat nggak kayak yang jauh katanya kerasnya.
Itunya, mate sambil lihat, tapi bengong juga.
Terus emak bergetar, larilah.
Lari ke sana nggak kuat.
Pingsan dari situ udah nggak tahu apa-apa.
Menurut saksi lainnya, Dewi, selain suara ledakan,
Asap putih juga terlihat.
Dewi menyebut setelah terdengar ledakan,
Para anggota kepolisian yang sedang melaksanakan apel pagi.
Berhamburan keluar melompati pagar.
jadi tetap lihat
Bapak polisi itu kan ke sini minta air.
Padahal saya waktu di sini kan keadaan kondisi saya masih gemetar.
Langsung kasih air ke polisi.
Banyak darah, banyak korban katanya di situ.
Oh, jadi ada polisi yang kena darah-darah, tapi nggak.
Penceretan darah itu kan.
Bajunya putih kelihatan.
Pada minta airnya ke sini.
Suasana di Polsek Astana Anyar, Kota Bandung.
Satu hari pasca bom bunuh diri nampak sepi.
Dengan sejumlah penjagaan dari petugas.
Jalan di depan Polsek pun sudah dibuka.
Sementara pelayanan bagi masyarakat dialihkan.
Ke kantor Polrestabes Bandung.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.